Presiden Joko Widodo menetapkan kebijakan insentif untuk pembelian properti.
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto menyatakan,
Presiden Joko Widodo sudah menetapkan kebijakan insentif untuk pembelian properti.
Bukan hanya bantuan PPN, masyarakat berpenghasilan rendah alias MBR.
Pemerintah memberikan insentif untuk pengurusan administrasi rumah baru.
Mulai dari BPHTB dan lain-lain senilai 4 juta rupiah.
Ini berlaku hingga tahun 2024.
Dia mengatakan dari perhitungan terkini pemerintah,
Sektor perumahan dan sektor konstruksi kontribusi PDB-nya turun.
Airlangga juga mengatakan.
Diharapkan pemberian insentif ini bisa mengurangi masalah kekurangan atau backlog rumah yang mencapai